Kalau habis kerja sebelum pulang enaknya cari makan dulu nggak sih?
Nah, kali ini saya ada di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Kalau malam gini enaknya makan apa ya? Kita cari yuk.
Tempat pertama yang saya kunjungi di Food Court 18.
Masuk sedikit dan ketemulah dengan bebek carok.
Carok dalam bahasa Madura adalah bertarung.
Pertarungan di sini antara sambal bawang dan sambal mangga yang beradu di atas cobek.
Ini dia bebek carol. Kalau dilihat dari penampakannya memang sama ya kayak bebek pada umumnya.
Di atasnya ini ada bumbu hitamnya kayak bebek Madura pada umumnya.
Tapi ini yang tadi pesennya pakai nasi kecombrang.
Terus lihat sambalnya ada dua, sambal bawang sama sambal mangga.
Bebek di sini diolah selama 2 jam agar matang dengan sempurna sehingga lembut saat dimakan.
Leader outlet Bebek Carok Jafar mengatakan, dalam sehari Bebek Carok menjual 200 hingga 300 ekor bebek.
Selain itu, bumbu hitam dibuat asli dari Madura, Jawa Timur.
Bumbu hitamnya di sini kita pakai bumbu khas asli Madura gitu.
Dari resep dari Madura, dari orang Maduranya asli. Jadi klasik Madura lah kayak gitu.
Terus kita ada bumbu laos juga. Bumbu laos tuh bumbu mirip serundeng, cuman lebih gurih karena menggunakan minyak dari bebeknya tersebut kayak gitu kan.
Bebek Carok buka hampir 24 jam, yakni dari jam 8.
bebek carok jafar mengatakan dalam sehari bebek carok menjual dua ratus ekor bebek
Dijual beragam mulai dari porsi sedang hingga satu ekor.
Kita geser dikit masih di food court kawasan Kemang. Ini di sini ternyata masih ada opsi lain buat makan.
Salah satunya ini, Bibi Kelinci Kopitiam. Kira-kira makanannya apa aja ya? Yuk!
Konsep Bibi Kelinci adalah vintage namun masih kental nuansa pecinan yang dikemas dalam warna modern.
Owner Bibi Kelinci Nabilah O'Brien mengatakan,
Ia ingin pengunjung merasakan makan seperti di rumah sendiri dengan konsep vintage modern.
Sebenarnya kita pengennya vintage.
Tapi ada beberapa tema vintage yang dibuat gitu ya.
Nah, aku nggak mau kesannya itu terlalu dibuat.
Jadi gimana caranya originalitasnya itu terjaga.
Room.
Seperti rumah lah gitu.
Jadi siapa pun bisa masuk, jam berapapun, makanya kita buka 24 jam.
Awal mula 24 jam tuh karena itu.
Ada dua menu makanan di Bibi Kelinci, yakni bubur ayam dan sop sapi.
Bubur ayam gurih disajikan lengkap dengan telur ayam kampung.
Sop sapi Laimake ala Bibi Kelinci disajikan dengan potongan daging yang lembut.
Serta kuah asin gurih asam yang beradu.
Nah, yang ini namanya sup sapi Laimake.
Jadi kalau ini nih aromanya, rempahnya kerasa banget ya.
Kalau dia dari penampakannya ini tuh ada kayak daun ketumbarnya gitu loh.
Sama.
Salah satu pengunjung, Fardan, ia sudah dua kali datang ke Bibi Kelinci.
Ia biasa memesan bubur ayam karena menurutnya rasa khas rempah cukup terasa.
Buburnya sama teh lawangnya itu tuh enak tuh.
Jadi kayak ada ciri khas rumah nenek lah.
Selain sop sapi dan bubur ayam,
Yang bisa dicoba adalah kudapannya.
Seperti bakpao coklat dan bakpao telur asin yang lumer saat dipotong.
Tim Liputan CNN Indonesia.